Kita beralih ke informasi lainnya.
Labu botol selalu identik dengan tempat minuman.
Yang biasa digunakan dalam tokoh dewa mabuk di industri film Tiongkok.
Tetapi di Surabaya, labu botol justru disulap.
Menjadi kerajinan unik bernilai jual tinggi.
Kerajinan tersebut bahkan laku hingga ke luar negeri.
Penasaran seperti apa uniknya kerajinan labu botol ini?
Inilah labu botol yang biasa menjadi aksesoris toko Dewa Mabuk.
Dalam film-film laga Cina.
Siapa sangka, lewat tangan kreatif Bagus Heri.
Labu botol yang sudah usang disulap menjadi kerajinan unik.
Yang bernilai jual tinggi.
Sebelum disulap menjadi boneka.
Ratusan labu botol yang sudah tidak dipakai lagi ini.
Dicuci terlebih dahulu.
Setelah itu proses pembuatan pun dilakukan.
Untuk membuat boneka, labu botol dilubangi.
Untuk memasang tangan.
Setelah itu, diberi cat pelapis.
Agar warna labu terlihat natural dan awet.
Sementara untuk membuat lampu hias.
Prosesnya hampir sama.
Labu dilubangi di beberapa bagian.
Agar cahaya lampu bisa terpancar.
Sehingga menjadi hiasan yang indah.
Setelah saya beli, barulah keesokan harinya.
Saya coba untuk apa ya enaknya waktu itu.
Ternyata setelah saya mencoba-coba.
Timbullah saya imajinasi.
2000 lagu.
Untuk satu kerajinan labu botol.
Bagus menjual antara 100 hingga 200 ribu rupiah.
Tergantung kerumitan pembuatannya.
Karena dianggap unik.
Penjualan labu botol pun tembus hingga ke luar negeri.
Unik banget sih.
Juga menarik juga.
Jarang saya melihat kayak gini.
Dari penjualan kerajinan labu botol.
Bagus mengaku omsetnya cukup besar.
Mencapai 10 juta rupiah per bulan.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?